Tak terima tanahnya diserobot, ratusan warga di Bekasi menghentikan proyek pembangunan perumahan.
Sementara itu, mahasiswa di Tasikmalaya berunjuk rasa menentang pembelian mobil dinas.
Berikut Jawa Barat 24 jam selengkapnya.
Ratusan warga menuntut dikembalikannya lahan seluas 48 hektare.
Yang kini dalam proses pembangunan untuk rumah dinas di Jalan Kalimanggis,
Kelurahan Jatikarya, Kecamatan Jatisampurna, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Warga yang umumnya sudah lanjut usia itu menuntut haknya.
Karena menganggap tanah yang ditempati sejak turun-temurun.
Belum pernah diperjualbelikan kepada siapa pun termasuk TNI.
Tak puas berunjuk rasa dan menyetop proses pembangunan untuk rumah dinas TNI.
Warga berunjuk rasa di Pengadilan Negeri Bekasi.
Ada ibu-ibu.
Tidak ditaikkan.
Puluhan anggota Himpunan Mahasiswa Islam Cabang Tasikmalaya.
Berunjuk rasa mempersoalkan 351 mobil operasional desa.
Di halaman kantor Bupati serta DPRD Kabupaten Tasikmalaya Kamis siang.
Mahasiswa menuduh pengadaan 351 kendaraan operasional desa.
Kental dengan muatan korupsi.
Bahkan negara disinyalir alami kerugian fantastis hingga miliaran rupiah.
Indikasi awalnya terlihat dari tindakan pemerintah daerah.
Yang tidak transparan dan diduga memungut biaya 5 juta rupiah setiap desa.
Harga satu unit kendaraan minibus jenis Carry juga dipatok fantastis.
Mencapai 140 juta rupiah.
Dari video amatir yang didapat tampak kepulan asap.
Masih memenuhi seisi pabrik tahu yang berlokasi di Teluk Pucung, Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Pemadam kebakaran sempat kelabakan.
Namun akhirnya bersama warga api bisa dipadamkan.
Menurut kesaksian warga, kebakaran terjadi saat pekerja sibuk memproduksi tahu pada pukul 3 sore.
Sementara itu, salah satu anggota keluarga pemilik pabrik tahu menangis haru saat melihat
Usaha keluarga kini tinggal puing-puing.
Tim Liputan Transmedia.